Komisi Pemberantasan Korupsi menyatakan siap membantu Polda Kalimantan Utara.
Untuk menangani kasus Bribtu Hasbudi terkait dengan dugaan pertambangan ilegal.
Melalui PLT juru bicara KPK, Ali Fikri sebut KPK siap membantu Polda Kalimantan Utara.
Mengkaji lebih dalam kasus dugaan tambang emas ilegal dan menelusuri lebih jauh aset milik Bribtu Hasbudi.
Tentu nanti ada koordinasi kami baik itu dengan Polda Kaltaranya ya.
Kemudian ada unit tracing dan accounting forensik KPK ya, untuk menelusuri lebih jauh aset-asetnya.
Pertama itu. Kemudian yang kedua, kami juga nanti akan mengkaji lebih jauh apakah ada potensi-potensi di sana tindak pidana korupsi.
Kami punya pengalaman, teman-teman juga saya kira sudah tahu, misalnya perkara Nur Alam ya.
Itu kan terkait dengan sumber daya alam ya, di sana bisa menghitung kerugian keuangan negara misalnya terkait dengan kegiatan-kegiatan penambangan.